Apresiasi Presiden tadi untuk para atlet. Tanggapan Mas apa?
Yang pertama alhamdulillah ya. Ya ini mungkin bonus sejarah yang terbesar juga.
Mungkinnya untuk di Indonesia sendiri ya.
Saya sangat berterima kasih kepada Bapak Presiden, Bapak Menteri juga.
Atas apresiasi yang telah dilakukan kepada atlet yang berprestasi.
Semoga menjadi motivasi buat kita semua untuk lebih bisa meningkatkan prestasi kita demi Indonesia.
Ya, pertama-tama ya zakat dulu 2,5% ya, kewajiban.
Kedua ya untuk haji insya Allah kedua orang tua saya dan umroh bareng untuk keluarga.
Presiden sempat kasih komentar kecewa dengan adanya komentar-komentar negatif tentang perolehan medali ini. Tanggapannya apa?
Ya mungkin untuk masyarakat, mungkin sebagian orang tidak pernah tahu ya.
Perjuangan kita seperti apa.
Yang harus bangun jam 5 subuh, latihan, tidur, tidak ada kegiatan lain selain itu.
Liburan hanya ya mungkin sebulan sekali.
Mungkin masyarakat juga harus memahami kegiatan atlet itu seperti apa ya.
Untuk intinya kita harus saling menghargai sesama masyarakat Indonesia.
Dan kita saling mendukung, apalagi atlet Indonesia yang lagi hangat-hangatnya berjuang di Asian Games ini.
Karena udah berhasil menyatukan, mempertemukan dua calon presiden.
Itu gimana sih, Mas?
Ya mungkin spontan ya Mbak, dan bangga juga bisa ditonton oleh mereka tokoh-tokoh Indonesia yang sangat luar biasa.
Saya sangat bersyukur bisa secara spontan begitu.
Saya juga aneh kok saya bisa gitu kan berpelukan itu.
Semoga di balik berpelukan itu ada makna yang indah buat masyarakat Indonesia.
Ada makna yang sangat positif diterima oleh masyarakat Indonesia.
Dari pemerintah ada bonus-bonus lainnya nggak diterima?
Belum dapat kabar, insya Allah mungkin dari daerah pasti ada.
Cuman saya belum menerima info lagi.
Lihatin Mas medali buku tabungannya tadi.